Ngomong gitu. Tega gimana? Itu baru.
Barusan ngomongin koran gue nggak laku. Gue kan nanya, Mot. Nanya.

Nah, sekarang.
Juga lu, Det. Gue SMS lagi dah. Eh, kan gue bilang jangan SMS.
Iya, Man. Situ aja ke taman kek. Ngobrol di taman. Adem.

Jalan. Jangan marah tuh, Pur. Saya kan cuma bercanda. Lu makan apaan, Det? Toprak, Jak.
Kau nggak lihat bekas rumah Ani.
Ngeliat ke belakang.
Saya mau lihat ke depan.
Menatap lurus masa depan.
Bagus prinsipmu, Bang.
Aku suka itu.
Makanya sekarang saya lagi berusaha nabung.
Mau beli rumah, Bang?
Nabung buat apa, Bang?
Buat jalan-jalan ke Bandung.
Siapa tahu ketemu Ani.
Perasaan kampung kita ini banyak orangnya.
Di kampung kan jalanan banyak.
Boleh lewat sini lagi.
Mau ngambil solder tempatnya Dedi.
Dudi kan lagi jualan.
Iya, tadi gue dari sono.
Terus suruh ke rumahnya.
Ini mau nemuin Babe.
Lu beneran serius?
Serius mau benerin radio sendiri?
Lu gak percaya banget mau gue purno?
Assalamualaikum, Beh.
Tapi kagak nyaut.
Coba lihat deh dari kaca.
Ulu ulu, Babe mau ke mana? Meni rapih pisan. Kita ke rumah si Murad yuk. Sebentar, Be. Mau ngapain? Saya
Saya lagi ngebersihin ubin kamar mandi, nanggung. Cepetan ya. Sabar atuh. Ntar ya. Be nyubit lagi ah. Be.
Lu bolak-balik aja dah ke sini. Saya nggak boleh emang datang ke sini.
Nungguin Pak Haji mikir. Ojak nyari tempat lain.
Aja dah. Sabaran banget.
Kagak ada apa-apa.
Gua sama si Odi cuman mau ngobrol aja.
Di rumah lu aja, ih.
Kan kita teh sudah nyampe di sini.
Masa nyuruh ke rumah Babe?
Kagak enak di sini.
Ada anak gue.
Mendingan di rumah si Naim, kan sepi.
Gue lagi nyari solder.
Nyari mah nggak ada.
Beli atuh, Jak.
Nah, kalau minjem mah pasti banyak yang punya, Jak.
Tapi ketinggalan di Sukabumi. Berangkat.
Berubah lagi ini teh, Ji.
Orang-orang kagak kerja.
Bener juga lo, Rod.
Daripada ngobrol di rumah.
Yuk ke rumah gue lagi. Ngapain lagi?
Bang, beli koran, Bang.
Mau yang mana, Mbak?
Yang banyak lowongan kerjanya.
Akhirnya ada yang beli juga tuh, Mot.
Tadi saya lihat ojak.
Iya, dia mau benerin radionya.
Emang Ojak bisa beli radio?
Tadi gue juga nanya begitu, Tis, sama si Ojak.